Inilah kemeriahan peragaan busana berbahan tenun khas Sumba, Provinsi Nusa Tenggara Timur di Marga Utama kawasan objek wisata Candi Borobudur, Magelang, Jawa Tengah.
Karya desainer Edward Hutabarat dipamerkan oleh para model dengan latar belakang candi peninggalan dinasti Salendra tersebut.
Selain peragaan busana, Festival Tenun Nusantara yang digelar Kemendikbudristek ini juga terdapat pameran tenun dan dialog seputar tenun khas Sumba di Rumah Sumba Taman Asokbia, Komplek Candi Borobudur.
Para pengunjung bisa melihat langsung proses pembuatan tenun oleh pengrajin asal Sumba.
Sudah menjadi baru tenun. Enggak dari awal benangnya digulung, terus itu yang lebih rumit lagi waktu proses pembuatan.
Pewarnaan alat yang pewarnaannya itu dia lebih rumit.
Dan sudah itu, saya sudah di pewarnaan yang lebih rumit lagi itu dibentangkan dalam kayu.
Gelaran Festival Tenun Nusantara diharapkan bisa membantu pelestarian sekaligus mengenalkan tenun sebagai warisan leluhur kepada generasi muda.
Tenun Nusantara kita punya banyak proses yang berhubungan dengan alam gitu ya.
keseimbangan dengan alam dan juga dengan alam

Ini sesuai dengan tema kita, yaitu menjaga tradisi budaya tradisi kita untuk bumi lestari kita.
Jadi tujuannya sih itu ya, pesan-pesannya adalah bagaimana kita harus menjaga keseimbangan alam ini.
Peragaan busana dan festival ini juga diharapkan dapat mengenalkan kain tenun hingga ke mancanegara.
Rijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.